Bagi para pehobi balap sepeda gunung,
Event balap sepeda downhill dan enduro adalah hal yang sangat dinanti.
Terlebih selama 2 tahun lebih.
Kegiatan ini mengalami jeda akibat pandemi COVID-19.
Jumat 1 Oktober hingga Minggu 3 Oktober kemarin,
Teras Caf menggelar event balap sepeda downhill dan enduro.
Di kawasan Cikole, Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Acara ini diikuti 300 peserta dari seluruh Indonesia.
Balap sepeda gunung bertaraf nasional ini digelar.
Untuk menjaring para atlet muda balap sepeda gunung.
Sebagai syarat mengikuti lomba.
Para peserta wajib menunjukkan sertifikat vaksin dan hasil tes antigen.
Peserta juga wajib menjalankan protokol kesehatan.
Dengan rasa kerindungan kita sebagai pecinta downhill.
Untuk bisa ada event lagi gitu.
Karena setelah hampir 2 tahun.
Tidak pernah ada event, Pak, terkait dengan kegiatan downhill ini.
Kalau trek Cikole ini trek downhill ya.
Jadi emang kalau di sini sih tidak terlalu high speed.
Di sini cukup elevasinya cukup bagus.
Tapi bukan karakter tracknya juga memang bagus.
Karena emang ini bike park sudah lama.
Event Terasca First Series ini diikuti beberapa atlet nasional.
Di antaranya Poppy Aryos Jati dan Tiara Andini Prastika.
Yang merupakan peraih medali emas.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.